Dahulu kala, ada sebuah kota bernama Verora.
Yang dikelilingi oleh tiga bagian hutan dan satu bagian lautan.
Itu adalah kota yang indah yang dikenal dengan cerita magisnya.
Itu benar, aku pergi ke sana di larut malam.
Dan apa yang aku lihat?
Naga besar ini.
Kau melihat naga?
Ya, benar. Maksudku tidak.
Tapi tahukah kau aku melihat bayangan yang tampak seperti naga dan itu pasti benar.
Hutan di sekitar Verora penuh dengan makhluk ajaib.
Beberapa orang berpikir bahwa hutan ada di sana untuk melindungi kota.
Tetapi beberapa berhati-hati.
Ayah mau ke mana?
Mana?
Tetap di dalam, Anne.
Mereka telah melihat bayangan naga di hutan.
Ayah akan menangkapnya dan mendapatkan ibumu kembali.
Tapi ayah, aku yakin makhluk ajaib tidak berada di balik kehilangan itu.
Ibu percaya pada mereka.
Dan itulah alasannya.
Tetaplah di rumah.
Anne memahami kecemasan ayahnya.
Ibu Anne adalah wanita keenam Verora yang menghilang.
Tidak ada yang mengerti apa yang terjadi di kota mereka. Ayah Anne tidak pernah mempercayai siapa pun yang tampak berbeda. Namun Ibu Anne berpendapat lain. Dia
Apa yang tidak diketahui ayah Anne adalah bahwa Anne sendiri memiliki beberapa teman yang menarik.
Anne, astaga, sudah lama sekali tidak jumpa.
Oh, Ed, ada kabar tentang ibumu?
Belum, aku telah mengikuti jenggot biru ke mana pun, tapi aku belum memiliki petunjuk apa pun.
Tapi aku percaya ibuku, hanya karena jenggot biru adalah salah satu dari kita bukan berarti dia pria yang baik.
Aku melihat bagian dalam rumahnya, dia punya kamar terkunci. Kita harus ke sana.
Apa itu tadi? Apa kau sedang sakit perut, Billy? Aku bilang jangan makan kue itu.
Sore itu.
Ada ketukan di pintu Anne.
Bolehkah aku masuk?
Oh Tuhan, tentu saja. Suatu kehormatan pria dermawan sepertimu ada di rumahku yang sederhana.
Aku mendengar tentang hilangnya istrimu, Tuan. Aku sangat menyesal untuk itu.
Tapi aku datang ke sini dengan rendah hati. Aku mendengar hal-hal hebat tentang selera Anne dengan interior.
Jika kau setuju untuk merenovasi rumahku, kau tahu untuk mengadakan lebih banyak pesta indah untuk orang-orang di Verora.
Kesempatan untuk melihat lebih dekat ruang terkunci. Anne langsung setuju.
Keesokan harinya, Jenggot Biru mengatur perjalanan Anne ke rumahnya dan mengajaknya berkeliling.
Dia memberi Anne kunci semua kamar, kecuali kamar yang terkunci.
Aku ingin rumah itu siap dalam seminggu.
Aku yakin dengan bakatmu itu tidak akan menjadi masalah.
Dan Anne melakukan pekerjaannya dengan penuh motivasi.
Ayahnya dan teman-temannya terus mengunjungi sepanjang minggu.
Kemudian pada hari ketujuh.
Anne, kau telah melakukan pekerjaan hebat. Aku akan keluar dan akan kembali saat matahari terbenam.
Jika boleh, bisakah kau memeriksa untuk terakhir kalinya jika semua kamarnya bersih?
Tapi Anne, ingat, jangan masuk.
Ruang terakhir.
Aku akan sangat marah jika kau tidak mematuhi perintahku.
Baiklah kalau begitu, sampai jumpa.
Anne mulai menggigil ketakutan saat melihat jenggot biru pergi.
Dia tahu ini jebakan.
Tapi dia harus memasuki ruangan untuk mendapatkan petunjuk tentang ibunya.
Segera setelah jenggot biru pergi, dia bergegas ke ruang terkunci dan dengan gemetar di jari-jarinya, dia membukanya.
Dan apa yang dia lihat membuat dia terkejut.
Ibunya dan kelima wanita lainnya yang telah menghilang berada di kamar terkunci di enam tempat tidur yang berbeda.
Mereka semua tertidur lelap.
Tapi begitu Anne melangkah ke depan, dia tersandung kawat dan jatuh ke genangan cat merah.
Gaunnya dan juga seluruh kuncinya sekarang berwarna merah.
Tapi Anne tidak peduli.
Ku tahu monster jahat itu telah menangkap kalian semua.
Saat itu, Anne mendengar kereta jenggot biru berhenti.
Dia pulang lebih awal.
Anne bergegas, mengganti bajunya, dan mencoba membersihkan cat merah dari kuncinya.
Tapi tidak bisa.
Anne, bisa kau berikan kuncinya?
Kau sudah pulang?
Anne, kembalikan kuncinya.
Dengan tangan gemetar, Anne mengembalikan kunci itu ke jenggot biru, dan dia memperhatikan bahwa ada cat merah di seluruh kunci.
Kau tidak mematuhiku. Kau sama seperti yang lain.
Mengapa kau menangkap mereka semua di sini?
Ibumu menanyakan hal yang sama dan lihat apa yang terjadi padanya.
Menurutmu siapa aku, Anne?
Kau tidak bisa menjadi siapa pun selain iblis.
Itu benar sekali.
Dan dengan itu, jenggot biru membuka sayapnya.
Aku

Aku

kau tidak bisa menjadi siapa pun selain iblis
Aku bukan hanya iblis, Anne.
Aku seorang kolektor cahaya jiwa manusia fana.
Yang aku butuhkan hanyalah 7 jiwa.
Dan aku akan menjadi iblis yang paling kuat.
Semua makhluk ajaib dan kalian manusia akan mematuhiku.
Dan kau akan menjadi jiwa ketujuh.
Sekarang karena kau ada di sini.
Aku akan melakukan ritual dan mengekstrak ketujuh jiwa itu.
Tidak secepat itu, dasar iblis.
Kau pikir kami akan membiarkan Anne kami bersamamu sendirian?
Kami sedang menunggumu untuk menunjukkan dirimu yang sebenarnya.
Jenggot biru mencoba memantrai Billy dan Bo.
Tapi Anne mengambil dua piring besar yang disimpan di dekatnya.
Dan membenturkannya bersama-sama membuat suara yang sangat keras.
Billy, panggil peri.
Dan hutan ajaib bergetar dengan kekuatan.
Saat semua peri bergegas membantu Billy, Bo, dan teman-teman mereka.
Jenggot biru tidak memiliki peluang di hadapan hutan ajaib.
Dia ditangkap untuk diadili di pengadilan magis.
Saat jenggot biru ditangkap,
Dan semua wanita yang tertidur lelap kembali ke keluarga mereka.
Termasuk Ibu Anne.
Kau menyelamatkan kami semua.
Itu adalah kepercayaan ibu pada makhluk ajaib yang menyelamatkan kita semua.
Aku sangat menyesal.
Makhluk ajaib itu ternyata adalah teman kita.
Tapi yang kita percayai adalah iblis.
Seharusnya aku mendengarkanmu.
Kau selalu benar.
Kita tidak boleh menilai buku dari sampulnya.
Ketika semua wanita yang hilang kembali ke keluarga mereka.
Kota Verora sembuh.
Dan berteman dengan makhluk ajaib.
Mereka menyadari betapa salahnya mereka tentang makhluk ajaib itu.
Karena ada kejahatan dalam sesuatu yang tampaknya baik.
Dan ada cinta murni dalam sesuatu yang mereka pikir jelas jahat.

maulid ra'al di kelapa